Dan menari.
Beginilah aksi Aipda Doni Sugiarto, seorang anggota Babin Kamtibmas Polsek Mertoyudan.
Saat menghibur anak-anak pengungsi di barak pengungsian Desa Banyurejo,
Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Dengan bergaya badut, Aipda Doni berinteraksi dengan anak-anak.
Lewat berbagai kegiatan seperti menyanyi, menggambar,
Bermain sulap, dan melakukan senam.
Tampak keceriaan di wajah anak-anak pengungsi di lereng Gunung Merapi.
Asal Desa Paten, Kecamatan Dukun ini saat menikmati penampilan Aib Doni.
Kegiatan trauma healing ini bertujuan untuk memberikan rasa percaya diri kepada anak.
Dan agar mereka tidak kehilangan dunia kanak-kanaknya selama berada di barak pengungsian.
Tujuan menghibur ini adalah untuk memberikan rasa percaya diri kepada anak-anak.
Terutama di tempat pengungsian.
Biar mereka tidak kehilangan dunia anak-anaknya dan tetap percaya diri.
Ini tadi kita hiburan nyanyi, kemudian karena biar main fisik.
Mereka kita ajak senam sebentar, kemudian main sulap.
Main ketangkasan menggambar dan juga bercerita, dongeng.
Ini kontinu di lain lokasi pengungsian atau di sini aja? Ya.
Kebetulan saya di wilayah hukum Mertoyudan.
Jadi saya keliling di tiga posko di Deyangan, Banyurojo, dan Mertoyudan.
Kita continue 3 hari sekali.
Barak pengungsian Balai Desa Banyorejo dihuni 442 pengungsi.
Yang berasal dari dua dusun, yakni Dusun Babadan 1 dan Dusun Babadan 2.
Sementara itu, dari data BPBD Kabupaten Magelang hingga Kamis pagi,
Jumlah total pengungsi warga terdampak aktivitas Gunung Merapi berjumlah 836 jiwa.
Para pengungsi tersebar di 9 titik pengungsian yang berasal dari 4 desa.
Yakni Desa Paten, Desa Kerinjing, Desa Ngargomulyo, dan Desa Keningar.